Memangnya Mas Pur indah ada?
Ibu kan sudah bayarin ongkosnya tadi.
Kamu pulang cepat sekarang.
Ibu ada pesanan rendang banyak sekali buat besok siang.
Indah ada yang bantuin.
Aku disuruh pulang cepat-cepat sama ibu.
Soalnya ibu lagi ada pesanan rendang banyak.
Gak ada yang bantuin.
Aduh, apaan sih, Obet? Sayang, maaf, beta cuma bercanda saja.
Jan. Lu lagi ngapain? Agak jadi bantuin mama si Tati? Nggak jadi, Be. Kata Mbak Tati ndak ada pesenan.
Ada. Tadi pagi gue lewat rumah emak, dia lagi bikin kue. Katanya pesenan kok. Lah ini Mbak Tati baru.
SMS. Katanya itu pesanan.
Temennya, Be, yang mau namu. Teman siapa? Temen emak. Teman pengajian? Nggak tahu, Be. Mungkin.
Bantuin apa sih, Bu? Kamu ganti baju, terus cuci tangan dulu.
Jadi kata Bunga, mamanya lagi ada pesanan rendang banyak. Sampai-sampai Bunganya.
Harus pulang cepet buat bantuin. Mama nggak bantuin? Tadi katanya pesenannya cuma dikit.
Pakai dibingkai.
Mentang-mentang nggak punya dolar.
Biar lu punya dolar juga nggak bisa dipakai.
Nggak bisa buat beli bakso.

Amat sih ganti bajunya. Kan ganti baju, cuci muka, sholat dulu, Bu.
Ya sudah, sekarang kamu bantuin ibu nih. Ibu mau lihat dagingnya dulu sebentar ya.
Kenapa nggak pakai santan instan aja sih, Bu?
Masak rendang kalau pakai santan instan, indak padang rasanya.
Nggak jemput Neng Ineke?
Ngomong dongnya biasa aja atuh, Pur.
Minta maaf kenapa?
Tadi dia pulang gak sempet pamit sama kamu.
Terus kalau dia punya salah salah sama kamu selama dia di sini.
Tolong dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya.
Iya, udah gue maafin yang sebesar-besarnya.
Makasih ya, Pur.
Ada satu lagi.
Kata bapak saya, semoga kamu cepet cepet dapat jodoh.
Gimana interviewnya, Kang?
Tinggal nunggu keputusan aja besok.
Insya Allah diterima, Kang.
Gak usah.
Habis.
Lihat.
Keren kagak?
ibu ada dua aa panas
Tapi itu bukan hak lo. Ya kan.
Kagak gue pakai orang buat pajang doang.
Terserah lu dah.
Lu tunggu di sini aja.
Kenapa tidak ditelepon saja, Bos?
Jadi pas keluar nanti langsung difoto.
Berani-beraninya lo nyuruh gua.